Gubernur Sumatera Utara Edi Rahmayadi menyesalkan peristiwa bom bunuh diri yang terjadi di Polrestabes Medan pada Rabu pagi.
Edi memastikan perlindungan warga negara menjadi prioritas pemerintah.
Di sela kegiatan Rakornas pemerintah pusat dan pimpinan daerah di Sentul, Rabu siang.
Gubernur Sumatera Utara, Edi Rahmayadi mengatakan peristiwa itu adalah perbuatan keji dan terlarang.
Ia menyatakan telah berkoordinasi dengan Kapolda Sumut terkait peristiwa itu.
Edi memastikan pihaknya bersama kepolisian terus bersinergi mengamankan objek-objek vital.
Namun hingga kini belum ada penetapan status siaga di sekitar tempat kejadian perkara.
Edi menjamin pemerintah terus berupaya meminimalisir dan mencegah aksi terorisme di tanah air.
Pastinya itu adalah perbuatan yang keji.
Agama apa pun tidak mentoleransi.
Hilir kegiatan itu.
Melakukan membuat orang menjadi cemas, orang menjadi takut, itulah teror.
Itu sangat salah.
Untuk sejauh ini saya belum tahu apa motifnya, yang pasti adalah itu perbuatan yang salah.
Iya, tadi saya sudah koordinasi dengan Kapolda.
Bersama-sama kita amankan.
Kita tidak akan lengah dan kita lindungi rakyat kita.